Sebanyak 492 narapidana di Rumah Tahanan Salemba, Jakarta Pusat mendapatkan remisi.
Atau pengurangan masa tahanan dalam momen tahunan Hari Raya Idul Fitri.
Sementara di Lapas 2A Kerobokan, Bali, 341 warga binaan mendapatkan remisi.
Dan 7 di antaranya langsung menghirup udara bebas.
Sebanyak 341 warga binaan Lapas kelas 2A Kerobokan Bali mendapatkan remisi.
Dari petugas di Hari Raya Idul Fitri.
Bukan hanya napi warga negara Indonesia.
Remisi ini juga diberikan kepada 4 warga negara asing.
Di antaranya 3 orang warga Malaysia dalam perkara narkotika dan satu orang warga Turki.
Dalam perkara Undang-Undang Transaksi Elektronik.
Dalam momen Hari Raya Idul Fitri tahun ini, 7 napi di antaranya bisa langsung menghirup udara bebas.
Sementara di rumah tahanan Salemba, Jakarta Pusat,
Sebanyak 19 narapidana yang telah menjalankan masa hukuman dinyatakan bebas.
Setelah mendapatkan remisi.
Setidaknya ada 492 orang napi yang mendapatkan remisi dari pemerintah.
Remisi diberikan untuk narapidana yang tercatat berkelakuan baik.
Selama masa pembinaan di lapas maupun di rutan.
Untuk para keluarga napi yang hendak menjenguk,
Rutan Salemba membuka pelayanan khusus selama hari raya hingga Jumat mendatang.
Yang dimulai dari pukul 9 pagi hingga pukul 3 sore.
Berupa loket tambahan serta akses khusus untuk kaum penyandang disabilitas maupun lansia.
Tim Liputan CNN Indonesia.